Sebanyak 9 negara akan bertanding pada tes event cabang olahraga tinju yang dimulai pada hari ini.
Tes event digelar untuk mengukur kesiapan Indonesia sebagai tuan rumah pelaksanaan Asian Games Agustus mendatang.
Cabang olahraga tinju menggelar tes event di Hall C Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta.
Babak penyisihan hingga pertandingan partai final berlangsung pada hari ini hingga 15 Februari mendatang.
Ada 9 negara yang mengikuti tes event ini, yakni Indonesia, Filipina, India, Singapura, Malaysia, Thailand, Jepang, Korea Selatan, dan Thailand.
Indonesia sebagai tuan rumah mengirim 10 petinju, yakni 7 nomor putra dan 3 nomor putri yang tergabung dalam tim putih.